Upaya penyedotan banjir yang menggenangi terowongan Kemayoran, Jakarta Pusat hingga Senin pagi masih terus dilakukan petugas gabungan.
Sebanyak 18 unit pompa dari berbagai instansi dikerahkan bersama puluhan personil.
Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut bahkan kembali dilibatkan untuk membantu upaya penyedotan banjir.
Sejak proses penyedotan dilakukan hari Minggu kemarin,
Debit air yang menggenangi terowongan Kemayoran Jakarta Pusat terus berkurang.
Hingga Senin pagi ketinggian permukiman air tinggal 1 meter lebih.
Jika wilayah ibu kota tak diguyur hujan, proses penyedotan banjir diperkirakan akan rampung pada hari ini. Tidak ada masalah, alhamdulillah air udah semakin surut, kurang lebih sekarang tinggal 1 meter. Insya Allah hari ini bisa dituntaskan. Pompa yang dikerahkan 18 pompa. Ya, kita bergantian penyedotan.